Berikutnya, Badan Kepegawaian Negara atau BKN mengungkap 97.000 nama dalam data pegawai negeri sipil pada 2014.
Yang masih mendapatkan gaji atau uang pensiun sebelum pendataan secara elektronik.
BKN dijadwalkan akan memulai proses pemutakhiran data ASN dan PPT non-ASN secara mandiri pada Juli hingga Oktober 2021 ini.
Saat memulai sosialisasi pemutakhiran data aparatur sipil negara dan pejabat pimpinan tinggi atau PPT non-ASN pada 24 Mei.
Kepala Badan Kepegawaian Negara Bima Haria Wibisana mengungkap 97 ribu nama yang masih menerima gaji atau uang pensiun.
Menurut pengamat reformasi birokrasi, perlu dilakukan pendalaman lagi untuk memastikan status nama-nama dalam data tersebut.
Sementara dosen Universitas Padjadjaran menyarankan
BKN melakukan sensus sumber daya manusia aparatur secara menyeluruh, bukan hanya biodata pegawai.
Sensus juga harus mencakup kinerja ASN dan kontribusinya terhadap pembangunan.
Pada tahun 2014 kita melakukan kembali pendataan ulang PNS.
Tapi pada saat itu kita sudah melakukannya secara elektronik.
Dan dilakukan oleh masing-masing.
PNS sendiri.
Ternyata hampir 100 ribu, tepatnya 97 ribu data itu misterius.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad meminta pemerintah untuk membentuk tim khusus untuk mengusut kasus ASN fiktif.
Menurutnya peristiwa tersebut telah merugikan keuangan negara sehingga harus diusut tuntas.
Perlu ada tim khusus untuk menginvestigasi.
Kemudian DPR juga menambahkan.
Banyak pihak yang harus mengklarifikasi kasus tersebut.
Administrasinya perlu dibenahi dan juga perlu dicek secara tuntas.
Larinya pembayaran uang negara tersebut kepada siapa?
Karena kalau keliru ya sampai 10-15 orang mungkin kita masih bisa maklum.
Tapi kalau udah hampir 100.000 bahkan lebih.
Ini mungkin perlu diusut secara tuntas.